Oke, kabut pekat mengenai apa dan siapa penyebab kerusuhan sedikit demi sedikit.
Mungkin sudah mulai tersingkap satu persatu.
Kita lihat nama-nama mulai disebut, sebagian sudah diproses hukum.
Ada yang jadi tersangka baru, tersangka lama, ada yang sudah dibebaskan.
Kita nggak tahu lah ya. Apakah ini menjadi langkah maju dalam upaya mengungkap
Tragedi demokrasi dan kemanusiaan usai pemilu yang lalu.
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Haris Azhar.
Direktur Kantor Hukum dan HAM Lokataru.
Terima kasih Bang Haris sudah datang.
Kemudian ada Prof. Aisyikam, analis politik dan keamanan.
Yang hari ini saya pikir dia dalangnya, ternyata bukan dalang.
Dalang betulan dalam hal pewayangan, tapi bukan dalang kerusuhan.
Iya, tapi bukan dalang kerusuhan.
Terima kasih Prof Ikam sudah datang.
Yang menarik ada katanya beberapa hari lalu kita sudah siap-siap.
Karena Pak Wiranto kabarnya akan membocorkan.
Hal-hal yang substansial pada hari ini lewat konversi persnya.
Tadi kita sudah saksikan bersama.
Oke, saya mau ke Bang Haris dulu.
Ada hal yang mengejutkan atau ada hal yang surprise?
Atau ada perkembangan yang cukup signifikan?
Dari hasil penyidikan dari kepolisian?
Yang surprise bahwa tidak ada surprise.
Jadi nggak ada hal baru ya.
Kenapa Anda sebut itu?
Ada beberapa nama, ada katanya pola serangan.
Ada masa yang di stop.
Sudah disebutkan dari sebelum Lebaran sudah muncul itu.
Konstruksinya masih melihat pada peristiwa 2122 itu.
Sebagai kerusuhan yang disengaja diciptakan.
Jadi memang targetnya bukan demonstrasi.
Saya ingin memisahkan antara demonstrasi atau aksi dengan kerusuhan.
Karena kalau demonstrasi dan aksi menurut saya itu sesuatu yang sah.
Jangan melihat orang demonstrasi atau aksi itu sesuatu yang buruk.
Itu hak demokrasi ya, bagian dari partisipasi.
Nah, jadi masih melihat 2122 narasinya sebagai sebuah acara untuk rusuh.
Nah, peristiwa di lapangan itu dikoneksikan dengan sejumlah temuan.
Yang sebelum Lebaran sudah disampaikan.
Ada nama Sunarko, bawa senjata dan lain-lain.
Dalam konteks keseimbangan.
Tidak ada yang berimbang dengan.
Mana effort negara untuk bertanggung jawab terhadap warga negaranya yang meninggal 9 orang?
Lalu berapa data resmi orang yang ditahan?
Dugaan saya itu kalau dalam hukum atau hak asasi manusia disebutnya sebagai.
Ada orang ditahan.
Ada juga yang keluarga korban yang tidak dapat informasi yang cukup.
Kalau dalam hak asasi disebutnya sebagai hak atas kebenaran.
Nah, itu belum muncul.
Siapa yang tanggung jawab?
Jadi ketika Anies Baswedan sebagai gubernur muncul.
Menurut saya negara yang muncul malah dia.
Saya malah melihat kalau Anies dibilang bukan pendukung Jokowi.
Tapi buat saya dalam konteks negara dengan warganya.
Anies dan Jokowi atau Anies dengan polisi ya negara itu.
Ya negara itu.
Mau latar belakang politiknya apa, saya nggak pusing.
Lalu dari narasi keterangan yang diungkapkan oleh kepolisian dari pertama sampai hari ini.
Narasi apa yang coba dibangun Bang Haris sebenarnya?
Ya, bahwa 2122 itu sepertinya kerusuhan yang ingin diciptakan.
Lalu ditambah lagi dengan ada aktor-aktor yang apa namanya.
Menggerakkan masa itu.
Saya juga coba dalami informasi itu, saya juga dapat informasi itu.
Tapi kesimpulan saya memang ada yang mau bermain.
Tapi ada yang juga ke lapangan.
Jadi sebetulnya jangan dimonotonkan.
Tetapi harus dilihat bahwa ini conjuncted issue.
Bahwa ada orang yang datang memang mau dukung Prabowo.
Ada orang yang datang karena kepancing dengan emosinya yang menumpuk.
Itu ketemu semua di lapangan.
Ada yang punya instrumen, instrumennya adalah instrumen untuk aksi.
Ada juga yang mungkin yang melakukan kekerasan.
Itu satu hal. Yang
Hal lainnya juga.
Fakta bahwa mereka ada yang.
Jadi korban kekerasan.
Itu ada juga.
Nah, ini semuanya harusnya dibungkus jadi satu.
Bukan yang ini dipeluk mati matian.
Bahwa ini perusuh, yang situ bilang bahwa ini.
Sudah benar tindakan polisi.
Ini bukan piala yang harus direbutkan.
Ini fakta-fakta yang harus disusun rame rame.
Nah, tetapi ini.
Dari tadi malam ya, beredar tuh.

Kantor Menko Polhukam akan melakukan press conference.
Mengungkap dan lain-lain.
Ada kejutan-kejutan surprise tadi.
Saya merasa bahwa kalau melihat tadi gitu ya.
Memang sengaja tidak mau melihat full.
Karena saya cuma nanya ke teman-teman tadi di kantor.
Sebut nama nggak?
Siapa, bagaimana segala macam.
Ya nggak juga terlalu mengejutkan.
Jadi menurut saya memang.
Nama-namanya memang sudah disebutkan media.
Ataupun orang-orang sudah diproses hukum gitu kan Bang Haris.
Iya, nama-nama yang sudah muncul beberapa minggu lalu.

Lalu yang rame dari majalah Tempo adalah.
Soal tim mawar.
Tadi tidak disebutkan juga.
Malah tim mawarnya.
Mantan anggota tim Mawar.
Itu melapor ke Dewan Pers.
Jadi menurut saya memang ini jadi.
Intervensi negara lewat siaran pers tadi.
Siapa pun yang muncul itu.
Tidak ada yang otentik.
Tapi masuk akal nggak?
Cerita-cerita, fakta-fakta yang disusun.
Untuk sampai pada hipotesa sementara tadi yang.
Begini, kalau saya merasa begini.
Penting untuk mewadahi.
Menerima semua fakta-fakta itu.
Entah siapa yang melakukan, kita nggak pusing gitu ya.
Atau kita pusing lah, tapi kita harus terima itu semua.
Itu harus di satu.
Yang kedua harus dipercaya publik gitu. Ya kan?
Harus ada kepercayaan publik.
Dan juga harus memang bergerak maju.
Ini yang nggak kelihatan.
Sekarang ribut lagi soal tim mawar. Saya udah bawa nih.
Nanti kita akan bahas itu.
Mengenai tim Mawar.
Kalau misalnya bisa dilihatkan di kamera.
atau nggak bisa ya
Boleh dilihatin nggak?
Gimana? Oh, ini masih di insert ya.
Nanti akan ada wajahnya Bang Haris.
Dan apakah bisa kawan-kawan? Nah, bisa ada.
Ini bukunya Komnas HAM.
Dulu saya pernah di Kontras.
Kontras dulu kerja.
Kasus kasus pelanggaran HAM yang berat.
Tapi ini yang.
Beberapa kasus yang kita advokasi juga.
Di laporan ini.
Laporan resmi negara pro justisia.
Menyebutkan soal tim mawar.
Dan siapa yang bertanggung jawab nanti kita bahas.
Oke, mengenai tim mawar menarik.
Tapi saya mau ke Prof Ikam dulu.
Kalau tadi Bang Haris mengatakan surprise.
Karena tidak ada surprise sebenarnya.
Even nama yang disebut.
Cara yang dipakai.
Sudah diungkapkan oleh.
Misalnya majalah Tempo.
Atau hal-hal atau.
Majalah Tempo lebih dulu malah.
Majalah Tempo lebih dulu dan.
Dan apa proses hukum yang sudah dijalankan.
Anda lebih optimis daripada Bang Haris nggak?
Dalam memandang kabut ini.
Agak lebih sudah.
Turun gitu gas air mata.
Sehingga visibilitas kita bisa lebih baik.
Ya, saya ini kan orang yang memang optimis ya.
Hanya optimis dalam pengertian.
Bahasa Maduranya apa itu?
Nah, oleh karena itu saya optimis dalam pengertian bahwa.
Atau aparat keamanan.
Berusaha dan cukup berhasil.
Sedikit ketenangan kepada publik.
Bahwa apa yang dikhawatirkan.
Bisa di contain, bisa dibatasi.
Dengan apa yang selama ini di.
Katakan melalui siaran siaran pers.
Yaitu mereka akan membawa.
Masalah ini secara terbuka.
Mengumumkan kepada publik.
Perkara apakah itu surprise atau tidak.
Itu tergantung siapa yang melihat.
Kalau Anda nggak pernah baca Tempo.
Nggak pernah ikut sosmed.
Agak surprise lah.
Tapi kalau seperti.
Bung Aris dan saya ya.
Saya sebelumnya juga.
Ditanya sama ini.
Ya, menurut saya sih.
Kalau bisa melebihi apa yang ditulis Tempo.
Tapi Anda lihat? Ternyata kan enggak.
Tadi Anda katakan.
Polisi meyakinkan publik.
Bahwa narasi yang awal disebutkan.
Bahwa ada penumpang gelap dalam.
Dalam kerusuhan ini.
Sudah mengarah ke arah situ?
Atau justru Anda lihat?
Ada jalan yang berbeda.
Jauh yang dijanjikan.
Itu memang sudah terpenuhi.
Bahwa akan ditunjukkan.
Siapa yang bertanggung jawab.
Apa yang disebut.
Dengan yang kerusuhan.
Itu memang ada betul.
Bahkan yang kerusuhan itu.
Ada beberapa kelompok.
Nah, kalau kemudian soal dalang.
Itu menjadi relatif.
Karena dalang itu sendiri kan.
Tergantung yang di ekspektasi yang paling top.
Atau yang medium.
Yang di tengah.
Nah, kalau yang sejauh yang diumumkan hari ini.
Nggak tahu kalau.
Lusa ya.
Yang hari ini.
Itu dalang dalam pengertian yang menurut saya.
Ukuran subjektivitas saya.
Tapi itu akan menuju dalang yang besar.
Itulah yang diharapkan.
Karena kalau dalang itu cuma sebegitu.
Yang anti klimaks tadi itu.
Menariknya untuk publik.
Dilanjutkannya usai jeda. Kami akan segera kembali. Saya udah tahu, Pak. Matikan sesuatu yang menarik, tapi saya mau nanya ke Prof Ikam dulu. Ribut-ribut sekarang ini sudah substansi atau Anda lihat gini, apa yang
Bukan polisi apa yang diungkapkan menuju ke A, menuju ke B, dalang siapa, dalang siapa.
Substansi daging dari apa yang sebenarnya publik ingin tahu, publik.
Tindakan sesuatu aja? Ini saya kira kalau memang mau serius substantif, ya harus ada lanjutannya karena seperti yang saya katakan tadi, ini kan baru awalnya.
Yang paling substansif itu adalah bagaimana demokrasi kita ini nanti akan berlanjut setelah diumumkan siapa yang menjadi presiden dan wakil presiden.
Yang seperti ini kalau tidak dilanjutkan nanti akan menjadi perkara di dalam pemerintahan yang akan datang.
Karena ini akan mengulang semacam dejavu dari yang lain lain dulu itu.
Dejavunya apa atas meninggalnya korban?
Bukan itu, bukan hanya itu.
Tapi ada masalah yang tidak dilanjutkan.
Oke, unfinished business itu tadi ya.
Mungkin seperti kasus Munir dan
Oke, Bang Haris, Anda lihat ini memang belum substansi bahwa apa yang diungkapkan tadi seberapa penting sih kita mencari dalang atau mengurusi misalnya kita tahu siapa yang kemudian membunuh.
Kalau saya simpelnya gini.
Kalau memang dalam hal ini polisi sebagai penegak hukum mau, karena dia tugas penyelidikan dan penyidikan ada di dia.
Ungkap sedetail detailnya, setajam tajamnya ke atas.
Karena kalau misalnya ada bisa memobilisasi orang seperti di 212.
Narasinya kan kayak gitu kurang lebih frame yang mau dibangun.
Apa iya Kiflan Zen saja?
Apakah cuma politisi P3 saja?
Apakah hanya cukup dengan uang 60 juta?
Nah, itu perintilannya hubungannya sampai ke bawah itu.
Seperti apa ceritanya?
Nah, kemudian Anda lihat ini dalam 1-2 hari terakhir.
Nggak kelihatan.
Orang-orang yang dianggap terlibat, Sunarko, Kiflan, dan.
Banyak, terlalu banyak fakta-fakta yang masih perlu diverifikasi, didalami lebih jauh.
Mereka yang belum pulang, mereka yang ada di rumah sakit, yang nggak boleh dijenguk, forensiknya ditutup, dan lain-lain.
Nah, ini semua hubungannya bagaimana?
Siapa saja dalangnya atau ada kesalahan prosedur atau kesalahan perintah dalam operasi di 122.
Nah, saya berharap di situ.
Biar ini nggak cuma ributnya 01 dan 02.
Dorongnya mengungkap dalangnya saja bahwa ini kerusuhan dua.
Merasa bahwa polisi ada salah prosedur.
Ya kalau fakta fakta itu apa namanya tumpang tindih ya sajikan saja.
Nah, itu satu.
Yang kedua tadi yang saya mau bilang.
Kalau memang ada dalangnya ke atas diungkapkan saja.
Nah, majalah Tempo tulis soal tim Mawar.
Ini menarik, ada sesuatu yang baru di sini.
Orang kan sebetulnya secara alam bawah sadar begitu kemarin Tempo munculkan tim Mawar.
Orang penasaran nih.
Polisi mungkin menyebut siapa di tim Mawar dulu itu yang sekarang bermain misalnya segala macam.
Ternyata nggak muncul juga.
Meskipun disebut nama F misalnya.
Misalnya disebut nama F.
Nah, yang menarik-menarik ini di majalah Tempo misalnya saya kutip ya.
Pernyataannya Pak Moeldoko.
Dikutip oleh Tempo secara langsung.
Banyak orang mengkhawatirkan lingkungan Pak Prabowo.
Lebih mengkhawatirkan lagi kalau orang orang di lingkungannya bergerak tanpa setahu beliau.
Ini kan Pak Muldoko bisa ngomong seperti ini.
Artinya memang dia punya informasi barangkali.
Anda mesti mengundang Pak Muldoko barangkali ya kan.
Jangan cuma staf ahlinya lagi.
Nah, ini informasi seperti apa?
Lalu majalah Tempo juga muncul dengan tim Mawar.
Ringkasan eksekutif dari penyelidikan Komnas HAM.
Yang menyebutkan tim Mawar.
Tim Mawar waktu itu bekerja itu atas operasi namanya Operasi Mantap.
Yang kebijakan operasi mantap ini itu muncul di tahun 97.
Keluar dari Mabes Abri waktu itu.
Kesimpulan dari Komnas HAM.
Penanggung jawab operasi adalah Pangap.
Dari tim Mawar ini?
Ya kan tim awal yang melakukan.
Ini dalam konteks.
Dalam hal itu adalah Jenderal Wiranto maksudnya.
Kesimpulan dalam kasus peristiwa penghilangan orang secara paksa.
Yang ujungnya memecat Prabowo dan Muhdi Purwopranjono.
Tapi kan ini juga nggak, apa yang Anda ungkapkan itu kan memang nggak ada hubungannya.
Karena ini sebenarnya kan.
Bukan asosiasi dengan masa lalu.
Ini kan karena diaspora para purnawirawan.
Diaspora para jenderal yang dulu nama-namanya dalam laporan Komnas HAM disebut.
Sebagai orang orang yang harusnya bertanggung jawab.
Negara tidak pernah menyelesaikan 20 tahun.
Tapi diaspora mereka ada di mana-mana di partai politik.
Masing-masing bikin partai politik.
Dan hari ini polisi begitu mau ngungkap.
Kayak ada batu besar di bannya itu.
Dan kita tahu bagaimana tegangnya polisi dan tentara.
Terus sekarang polisi harus siaran pers.
Menurut Anda nggak akan mungkin?
Kalau bicara hukum, kita bisa bilang sama Pak Tito, Kapolri.
Kita nggak mau tahu, harus ungkap terus.
Kan gap bahwa polisi pisah sama tentara di lapangan seperti apa.
Itu kita tahu.
Itu menarik banget.
Nah, sekarang sebetulnya gap gap itu bisa mudah.
Kalau memang negara yang dari mulai zamannya Habibie, Gus Dur.
Gus Dur sebetulnya saya kalau soal HAM Gus Dur paling top.
Gus Dur, siapa lagi?
Megawati dan lain-lain.
Nggak ada yang mau menyelesaikan problem-problem ini 20 tahun lalu.
Dan akhirnya ini comeback nih.
Problemnya tetap sama.
Ketegangan-ketegangan itu akan kita bahas karena ini salah satu poin juga.
Katanya ada api dalam sekam yang mungkin saja akan segera atau mungkin segera atau mungkin masih dalam waktu yang cukup lama akan terbakar.
Kami akan bahas itu usai jeda.
Masalah korban, Bang Haris, yang tadi Anda sebutkan memang ini menjadi PR yang besar sekali karena itu mau nggak mau harus diselesaikan, namun dalam konferensi pers tadi juga belum diadres secara tebal oleh kepolisian.
Ada satu hal yang menarik yang coba mungkin saya nggak tahu, saya minta analisa Anda berdua mengenai nampaknya ada kecenderungan atau ada potensi ketegangan antara dua institusi besar nih dalam bidang hukum, dalam bidang keamanan antara TNI dan Polri.
Pemimpin redaksi majalah Tempo Arief Zulkifli dalam wawancaranya kepada saya beberapa waktu lalu mengungkap hal ini. Nah, kita akan bahas.
yang sekarang kita temukan menurut saya adalah
yang sekarang kita temukan menurut saya adalah
Yang sekarang kita temukan menurut saya adalah ketegangan antara pemerintah dengan sukul orang-orang di dalam TNI, para purnawirawan dan sebagainya. Karena dengan ketidakjelasan peran dari orang-orang yang sudah ditetapkan sebagai tersangka, dan itu karena tidak ada TGPF dan tidak dibuka kepada publik, akhirnya yang muncul adalah berbagai spekulasi-spekulasi di media sosial.
Kita dapat penjelasan dari si X, si Y, mengatakan bahwa ini bersalah, ini tidak bersalah, semua jadi spekulasi. Dan orang akan memilih ini eranya.

Orang akan memilih postingan yang dia percaya yang sesuai dengan keyakinan dia itu. Maka mereka
Mereka yang tidak mempercayai bahwa orang-orang yang disebut oleh polisi dan sudah jadi tersangka itu sebagai pelaku atau dalang dari peristiwa ini mengatakan, oh kan benar kan, ini kriminalisasi ini gitu.
Jadi tidak pernah dibikin jernih apa yang terjadi.
Gimana Prof Ikam? Ada ketegangan, tidak bisa dibikin jernih karena memang ada batu besar tadi kalau kata Bang Haris.
Anda mencium hal yang sama?

ya kita harus cium hal yang sama
Lihat layernya apa ya, kalau saya lihat sih.
Dan itu bisa jadi.
Bisa diangkat menjadi salah satu.
Sampai sekarang memang kan.
Ada selalu akan ada.
Polri dan TNI di dalam urusan.
Pertahanan dan keamanan itu bagaimana itu selalu.
Masalahnya adalah ketika itu dibawa.
Di dalam wacana publik dan di atas.
Pada tingkat elit selalu.
Digambarkan bahwa tidak ada masalah.
Di dalam batang tubuh itu.
Masih selalu dirasakan. Nah.
Kasus ini menyimpan api dalam.
Sekam nggak? Karena kalau kita lihat.
Banyak tentara purnawirawan.
Meski Tempo juga mengungkap bahkan ada yang.
Aktif juga gitu. Walaupun tidak secara langsung.
Bisa jadi ada semacam.
Loyalitas korps dan lain.
Sebagainya. Tapi kita juga tidak.
Itu karena yang Anda lihat juga.
Di kelompok katakanlah ini.
Petahana juga ada.
Mantan mantan jenderal, mantan mantan jenderal.
TNI maupun polisi juga kan.
Jadi bagaimana menjelaskan?
Bahwa itu ada dikotomi polisi dengan.
Militer. Kalau Atau pemerintahan.
Dengan TNI seperti kata Mas Arzul.
Dianalisis secara.
Kelompok bisa, tapi.
Saya tidak terlalu yakin bahwa.
Itu bisa dipakai sebagai.
Satu-satunya alat penjelas.
Yang lebih bagus adalah bagaimana negara.
Di bawah Pak Jokowi ini supaya.
Nanti ke depan tidak mengulangi yang lama-lama itu.
Memang perlu ada ketegasan.
Istilahnya itu dibersihkan.
Betul masalah ini. Jangan tanggung-tanggung.
Lagi, sebab nanti akan.
Menumpuk persoalan ini dan kemudian.
Dan polisi itu dipakai lagi.
Yang menghambat ini ada nggak potensi-potensi?
Yang bisa menghambat ini tidak bisa bersih.
Sapunya kurang bisa bersih.
Membersihkan debu-debu yang ada di lantai.
Saya kira pertama tama tentu adalah.
Kalau masyarakatnya percaya.
Bahwa polisi dan institusi.
Penegak hukum ini bisa.
Menyelesaikan dan bisa dipegang.
Itu kan luar biasa.
KPK dibela belain oleh publik walaupun pemerintah sendiri kadang kadang ragu ragu.
Nah, kalau terhadap polisi tampaknya masih harus bekerja keras, apalagi kalau kemudian urusannya adalah membongkar perkara yang sangat pelik seperti ini.
Tetapi kalau trust itu dibangun dan kemudian Pak Jokowi juga mempunyai komitmen untuk membersihkan ini.
Jadi kalau sudah bilang dalang, yang akan saya ketemukan adalah dalang pada tingkat yang nomor satu misalnya.
Ya harus ketemu. Kalau tidak ketemu ya lapor aja kepada rakyat bahwa oh ternyata kita menghadapi kesulitan dan lain sebagainya.
Bang Haris, batu-batu besar apa yang Anda lihat nih ada di depan polisi untuk bisa membereskan tadi itu?
Atau mungkin apa yang Anda punya pendapat mengenai.
Dalam hak asasi manusia ada satu prinsip namanya non repetitions.
Jadi kenapa penting untuk menyelesaikan kasus-kasus pelanggaran HAM atau pelanggaran HAM yang berat terutama, itu supaya menjamin tidak berulang.
Nah, salah
Satunya adalah dengan melakukan institutional reform, reformasi institusi.
Dalam reformasi institusi itu ada namanya membenahi alat kerjanya, membenahi aturan atau sistem mekanisme kerjanya.
Yang ketiga membenahi orang-orangnya yang duduk di sana.
Apalagi kalau orang orangnya diindikasikan atau sampai terbukti punya korelasi dengan tindak pidana.
Nah, di Indonesia hari ini kita melihat beban dari masa lalu.
Ya, yang nggak diselesaikan.
Jadi sayang kalau Polri, TNI itu tidak dibersihkan atau purnawirawannya.
Kasus kasusnya tidak diselesaikan lewat satu akuntabilitas, proses akuntabilitas yang baik.
Nah, itu berusaha di cut.
Makanya kenapa saya bilang Gus Dur itu.
Saya orang yang kerja di bidang hak asasi manusia, advokasi hukum, advokasi HAM.
Saya menganggap bahwa Gus Dur itu top.
Karena Gus Dur lah yang berani memberhentikan Wiranto.
Dari atas pesawat.
Waktu Gus Dur jadi presiden dalam kaitan soal peristiwa Timor Timur.
Tetapi karena Gus Dur bekerja melakukan penegakan hak asasi manusia, penegakan hukum di bidang hak asasi manusia, Gus Dur dilengserkan.
Nah, kalau kita lihat 20 tahun lalu yang mendukung Gus Dur dilengserkan namanya Amin Rais.
Sekarang Amin Rais.
Berhadapan sama Wiranto.
Saya nggak peduli ya sama blok politik hari ini.
Tapi saya orang yang peduli sama soal hak asasi manusia.
Yang ribut hari ini, itu yang dulu berteman.
Yang ribut hari ini.
Yang dulu hidup dengan satu kebijakan operasi.
Yang berakibat melanggar hak asasi manusia.
Tapi ketegangan-ketegangan tadi coba dibaca bahwa antara pemerintah dengan TNI dan hal-hal yang lain itu mungkin saja nggak akan kemudian muncul dan meledak.
Ketegangan TNI Polri itu sebetulnya soal beban bahwa Polri jauh lebih dominan.
Itu bisa diskusi khusus lah ya.
Dan memang ada banyak isu.
Dalam kasus ini itu bisa men-trigger itu nggak?
Bang Haris dijawabnya.
Usai jeda deh biar lebih panjang.
Kami akan segera kembali.
Kalau tadi Bang Haris ada muncul potensi ketegangan dengan terlepas apa pun latar belakangnya dengan situasi.
Dan fakta fakta hukum dan politik sekarang itu punya dampak bahaya nggak?
Atau ini bagian dari proses demokratisasi aja nih?
Ketegangan di mana?
Kata Mas Arief tadi antara pemerintah quote unquote yang mungkin ada polisinya di situ dengan TNI yang banyak dianggap di sini.
Tadi nama-namanya disebut gitu misalnya.
Itu makanya tadi kata kuncinya diaspora ya.
Nah, mereka berdiaspora dan dalam politik 5 tahunan elektoral dan lain-lain berkubu di masing-masing.
Yang akhirnya saling berhadapan.
Karena isu dan alat tarungnya sekarang sudah berbeda dengan yang waktu lampau-lampau itu.
Dan akhirnya membuat mereka berhadapan hadapan.
Dan pertarungan pemilu kali ini kayaknya sungguh sampai mendayagunakan segala sesuatunya sampai bersifat personal dan lain-lain.
Dan ternyata ketika itu muncul berhadapan-hadapan, mereka sebenarnya saling kunci.
Saya kasih analogi untuk masa depan misalnya begini.
Ternyata ini ribut tentara misalnya.
Terus Jokowi mau menyelesaikan.
Yang paling enak buat dia nyelesain kasus penculikan dan penghilangan orang secara paksa.
Prabowo ada di situ.
Tapi kan orang juga lihat.
Apple to apple yang dalam konteks itu ya.
Gak cuma kasus penculikan dan pengenalan aktivis.
Penembakan Trisakti Semanggi 1 dan Semanggi 2.
Ada nama Wiranto yang ada di dalam lingkarannya. Pak Jokowi
Menurut Komnas HAM ada nama Hendro Priyono.
Jadi saling mengunci itu.
Jadi begitu ada petugas.
Begitu ada petugasnya yang namanya polisi.
Mau bekerja lebih jauh.
Jangan nuduh-nuduh kami doang.
Yang Anda mau sebut tim Mawar atau siapa pun nanti misalnya kayak gitu ya.
Ini kan bagian dari kebijakan operasi mantap.

98 99. Dan semua.
Yang itu muncul dari Pak Wiranto.
Dan Komnas HAM mengatakan bahwa ini ujungnya pangap.
dan komnas ham mengatakan bahwa ini ujungnya pangap
Mereka itu.
Jadi yang ada di dua kubu kalau ditarik balik ke sini.
Ini.
Kan kalau pakai apa namanya time lapse itu.
Yang mundur ke belakang itu.
Ya itu mereka.

Apa namanya, pipa channel putaran yang ada itunya tuh.
Nah, yang memboosting pernya bergerak itu.
Menghantam banyak rakyat itu.
Ini positifnya berarti ketegangan yang kita.

gak akan mungkin terjadi dong pak haris
Dengan kondisi polisi dan TNI.
Banyak.
Kalau misalnya CNN mau lihat.
Misalnya laporannya Kontras tuh ya.
Rajin bikin laporan tentang bagaimana ketegangan TNI sama Polri.
rajin bikin laporan tentang bagaimana ketegangan tni mapori
Belum lagi nanti soal senjata satu.
Kita dulu pernah ngungkap.
Banyak teman-teman yang mengungkap soal bagaimana peredaran senjata itu nggak ditertibkan.
Rame 2-3 hari hilang ceritanya. Ya.

Penembakan misterius.
Banyak, ya kan.
Di Papua banyak terjadi.
Jadi sebetulnya apa yang terjadi pada 2122 sebetulnya itu membuat memori orang.
di papua banyak terjadi
Be-
Membangunkan memori pada banyak masalah yang nggak pernah diselesaikan di republik ini.
yang semestinya sehingga yang salah itu benar benar salah yang benar itu benar benar benar

Nunjuk situ salah, terus yang situ bilang, ya dulu Anda juga salah di sini, Anda salah di sini, dan lain-lain.
Baik, kalau kita bicara dampak politik ini apa pun terungkap atau tidak terungkap, melibatkan orang A, melibatkan orang B.
Melibatkan mungkin calon presiden atau bukan calon presiden, punya dampak politik apa dalam waktu beberapa waktu ke depan ini, Prof?
Yang saya paling khawatir adalah semakin mundurnya atau terhambatnya konsolidasi demokrasi.
Karena pemerintah yang akan datang ini, yang term kedua juga akan disibukkan dengan urusan urusan seperti ini.
Oleh karena itu saya tidak mendukung menyelesaikan persoalan kayak begini itu hanya dari segi tentara dan polisi.
Apalagi kalau kemudian ditarik menjadi masalah belakang.
Ini harus ada semacam containment, pembatasan masalah yang akan dipakai modal untuk 5 tahun ke depan.
Dan akan diteruskan lagi.
Sehingga demokrasi itu demokrasinya kemudian bisa jalan.
Sebab kalau kemudian trauma masa lalu ini dipakai dan diizinkan dipakai, itu bahaya.
Belum lagi kita juga menghadapi PR yang global yang sangat serius, yaitu radikalisme.
Kalau yang radikalisme juga nambah-nambah ke situ.
Dan faktanya juga memang kelompok itu dipakai juga di dalam kontestasi pemilu.
Ini akan lebih berat lagi.
Dalam konteks korban yang tadi kata Bang Haris ini tidak diadres terlalu tebal.
Ini punya juga dampak yang cukup baik.
Sebentar, korban itu kadang-kadang kita juga tidak sedikit orang yang meninggal dunia.
Juga kurang fair.
Yang selalu kita mengharapkan kalau yang bertanggung jawab tentang korban itu adalah negara atau pemerintah.
Kan harus diselidiki dulu.
Sebetulnya korban itu korbannya siapa?
Jangan kemudian otomatis di dalam back mind kita.
Karena zaman Orde Baru negara otoriter itu yang bertanggung jawab adalah pemerintah.
Dalam soal korban itu.
Langsung sekarang itu juga sama.
Dan itu mencoba polisi buktikan satu persatu lewat narasi narasi fakta fakta politik tadi.
Publik sekarang ini diberi satu kesempatan untuk mempercayai polisi.
Nah, nanti kita berharap bahwa polisi itu fair lah.
Kalau memang itu yang nembak itu adalah aparat, ya diakui aja.
Tapi kalau tidak juga dibongkar.
Kalau nggak begitu nanti orang orang yang anti terhadap 01 ini akan menggunakan itu seolah olah pasti yang kalau ada yang mati atau hilang itu pasti adalah.
Kuncinya penegakan hukum dan pembuktian hukum tadi.
Bang Haris terakhir.
Dari Anda 1 menit.
Tapi sekarang siapa yang harus dipercaya untuk melakukan?
Nah, saya mau mengingatkan.
Saya pernah baca beberapa buku gitu ya, laporan-laporan.
bagaimana misalnya gerakan pemerintah
bagaimana misalnya gerakan pemerintah

Atau gerakan-gerakan lain.
Yang dulu cuman jumlahnya berapa.
Sekarang akhirnya jadi membesar dalam beberapa tahun.
Kalau tidak ada negara yang muncul melakukan pengungkapan fakta dan mendorong pertanggungjawaban.
Bibit-bibit kebencian itu bisa membesar.
Kita kan nggak mau bangsa kita pecah.
Hanya dalam soal partisipasi tapi jadi pecah gitu.
Kita sedih kan lihat kayak gitu.
Udah nggak enak.
Nggak tahu teknologi komunikasi ke depan seperti apa lagi.
Jadi menurut saya memang penting negara muncul.
Untuk itu saya mau bilang begini.
Saya nggak mau mendiskusikan punya kapasitas atau tidak ya Presiden Jokowi sebagai presiden.
Bukan sebagai personal.
Ya pasti punya lah.
Nah, tapi saya mau melempar tanggung jawab ini ke dia.
Bagaimana dia menyusun satu rencana aksi.
Kita punya rencana aksi nasional tentang hak.
tentang hak asasi manusia
Tetapi jangan dibikin perintilan untuk membahagiakan orang orang saja.
Tetapi bangunlah rencana aksi di bidang hak asasi manusia.
Di bidang hukum, di bidang kemanusiaan.
Itu seperti apa?
Kalau saya malah merasa penting untuk menyelesaikan yang masa lalu.
Supaya ke depannya enak.
Supaya ke depannya.
Makin tidak diselesaikan, makin menyandra buat saya.
Yang menyandra kita juga waktunya sudah habis.
Bang Haris, terima kasih sudah.
terima kasih sudah mau berbincang bersama kami
Pak Hikam, terima kasih sudah mau berbincang.
Mudah-mudahan apa yang kita harapkan bisa segera terwujud.
Terutama penegakan hukum dan pembuktian.
Supaya yang salah itu betul salah.
Yang benar itu harusnya menjadi orang yang benar.
Terima kasih ya.
Mudah-mudahan itu menjadi harapan kita semua.
Demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses.
Dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung.
Kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan.
Saya Budi Adiputro.